Pertemuan dengan Pak Surya Paloh.
Masa mau tahu semuanya.
Ya, ada berbicara masalah.
Yang berkaitan dengan.
Ada yang berbicara masalah.
Ada yang berkaitan dengan 2024.
Tapi kan nggak bisa saya sebut.